Setelah 12 tahun menanti, mobil SMK akhirnya resmi diluncurkan akhir pekan lalu.
Pihak perusahaan maupun pemerintah menegaskan bahwa SMK bukan mobil nasional.
Melainkan mobil buatan Indonesia karya anak bangsa.
Setelah melalui perjalanan berliku, pabrikan mobil Solo Manufaktur Kreasi atau SMK.
Akhirnya diresmikan langsung oleh Presiden Jokowi.
Pabrik SMK dikelola oleh PT Solo Manufaktur Kreasi atau SMK.
Yang juga berperan sebagai pemegang merek.
Fasilitas ini dibangun di atas lahan 115.000 meter persegi.
Selain meresmikan pabrik, PT SMK juga memperkenalkan model pertama yang diproduksi massal.
Yaitu pickup bernama Bima.
Salah satu inisiator mobil SMK adalah Sukiat, seorang pengusaha dari Klaten.
Dirinya merasa bangga bahwa impiannya sebagai
Inisiator, akhirnya mobil ini bersaing di pasaran. Tapi dengan perjalanan
Namun, peluncuran mobil SMK ini mengundang berbagai kritik komentar miring.
Salah satunya dari Partai Gerindra yang meragukan SMK sebagai mobil karya anak bangsa.
Tak hanya itu, Gerindra juga menuding pabrik mobil SMK hanya menjadi tempat perakitan saja.
Wajah mobil pickup perdana SMK Bima memang memiliki tampilan identik dengan pickup merek Tiongkok, yaitu Changan MD260.
Tapi saya kira kejujuran mengatakan bahwa itu bukan mobil nasional.
Itu menandakan bahwa memang ini bukan komponen nasional yang mayoritas.
Siapa tahu ini mobil dari Cina sana, dibikin di Indonesia, dirakit.
kalau kayak begitu semua orang juga bisa
Nah, kalau kayak begitu mah semua orang juga bisa. Gitu.
Sebelumnya, pihak SMK sudah menampik kalau mobil perdananya disebut sebagai mobil nasional.
Namun, meski bukan mobil nasional, Esemka sepenuhnya diklaim buatan Indonesia dan dikerjakan anak bangsa.
Namun, jika melihat pernyataan demikian, sama seperti SMK, mobil merek lain seperti Toyota, Daihatsu, Honda, bahkan Wuling juga sudah memproduksi mobilnya di Indonesia.
Menurut Direktur Marketing Astra Daihatsu, Amelia Chandra, seperti dikutip dari detik.com,
Tingkat kandungan dalam negeri pada mobil-mobil yang diproduksi Daihatsu bahkan sudah mencapai 90%.
Tim Liputan CNN Indonesia.